Inilah detik-detik kapal milik nelayan Natuna, Kepulauan Riau.
Yang hanyut diterjang derasnya aliran air sungai saat banjir terjadi Rabu siang.
Kapal yang terikat di bawah jembatan putus.
Karena tak bisa menahan kuatnya terjangan arus sungai.
Tak hanya itu, pohon kelapa yang berada di tepian sungai.
Juga tumbang dan hanyut terbawa arus.
Banjir juga merendam mobil milik warga yang terparkir depan rumah.
Petugas gabungan dari Basarnas, BPBD, Polisi, dan TNI.
Melakukan evakuasi warga yang terdampak.
Bupati Natuna Wan Siswandi yang meninjau lokasi banjir.
Menghimbau kepada warga yang tinggal di tepian sungai.
Untuk selalu waspada karena hujan masih mengguyur Natuna.
Hingga Rabu sore, banjir dilaporkan belum surut.
Banjir juga merendam dua desa di Kecamatan Malangke Barat.
Dan Baebunta Selatan, Kabupaten Luwu Utara, Sulawesi Selatan pada Rabu.
Ketinggian air mencapai 1 meter akibat jebolnya tanggul penahan air Sungai Rongkong.
Derasnya banjir membuat sejumlah rumah terancam terbawa arus.
Sehingga penghuni terpaksa mengungsi.
Warga berharap pemerintah segera memperbaiki tanggul.
Karena selain pemukiman, banjir juga merendam puluhan hektar sawah.
Kebun tambak, serta rumah ibadah.
Hujan deras sejak Selasa sore membuat Sungai Paloh Pidie Aceh meluap.
Merendam ratusan hektar persawahan dan pemukiman warga.
74 kepala keluarga di Desa Pantai Cermin, Kecamatan Padang Tiji,
Dilaporkan terdampak banjir dan sebagian mengungsi ke surau desa.
Pihak BPBD Pidi juga membuat tenda darurat untuk penampungan warga bersama anak-anak mereka.
Pengungsi tampak memanfaatkan dapur umum untuk mengolah makanan.
Rabu malam hujan dilaporkan masih terjadi di Pidie. BPBD mengimbau warga
Lebih waspada karena BMKG memperkirakan hujan masih akan mengguyur wilayah ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.